Menteri Kesehatan Nila Moeloek memuji pelayanan yang ada di Puskesmas Garuda di Jalan Dadali, Kota Bandung.
Dalam kunjungan kerjanya pada Kamis pagi tadi.
Selain sarana dan prasarana, adanya tenaga dokter, perawat, dan bidan.
Serta pelayanan selama 24 jam kepada masyarakat sangat diapresiasi.
Dalam kunjungannya ke Kota Bandung, Menteri Kesehatan Nila Moeloek mendatangi Puskesmas Garuda.
Di Kecamatan Andir, Kota Bandung, Kamis pagi.
Kunjungan tersebut dalam rangka FKTP atau Fasilitas Kesehatan Tingkat Pertama.
Bersama jajaran di Dinas Kesehatan.
Puskesmas yang memiliki 3 lantai ini memberikan pelayanan 24 jam.
Dan didukung oleh tenaga medis mulai dari dokter, perawat, hingga bidan.
Selain itu terdapat ruang rawat inap untuk pasien dan juga dilengkapi lift.
Serta 81 tenaga medis di bidangnya masing-masing.
Ini adalah namanya pendekatan keluarga, di sini namanya layat rawat.
Mendatangi ke keluarga, menjemput bola.
Dan juga termasuk tadi anak remaja untuk kejiwaan.
Dan apalagi tadi banyak yang Bapak Wali sudah melakukan terobosan-terobosan.
Tapi jadi motonya Pak Wali ini kita harus melakukan.
Membuat inovasi dari masalah yang ada.
Untuk fasilitasnya sendiri gimana, Bu?
Orang kamu saya suruh naik tangga loh.
Warga kini dapat memanfaatkan.
Puskesmas sebagai sarana untuk kesehatan dan tidak tergantung pada rumah sakit.
Diharapkan ke depan semua layanan puskesmas di Kota Bandung.
Dapat menjadi andalan untuk masyarakat yang sehat.
Tony Oktora, Bandung.